Pelaku peledakan bom panci di Taman Pandawa, Bandung, Jawa Barat tewas.
Jenazah pelaku Senin sore dikirim ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta.
Dengan pengawalan ketat tim Gegana Polda Jawa Barat.
Setelah diperiksa selama 2 jam di instalasi forensik Rumah Sakit Bhayangkara Sartika Asih Polda Jawa Barat,
Pelaku peledakan bom panci di Taman Pandawa, Kota Bandung dipastikan meninggal dunia.
Tim dokter yang melakukan pemeriksaan menyampaikan belum melakukan proses identifikasi dan melakukan otopsi.
Tim dokter hanya memastikan pelaku telah meninggal dunia dan melakukan pemeriksaan luar.
Untuk pemeriksaan lebih lanjut, jenazah dikirim ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta.
tim dokter yang melakukan pemeriksaan menyampaikan belum melakukan proses identifikasi dan melakukan otopsi